Kalian juga keroyok dia.
Harusnya kalian tahu.
Tidak diizinkan di kampus kita.
Soal pengeroyokan itu nggak ada, Pak.
Semua ini terjadi antara saya sama Thomas.
Kita berantem berdua.
Gary nggak salah apa-apa, Pak.
Kenapa dia bisa babak belur?
Dia udah berani mukul Mika.
Dan itu belum cukup buat gue.
Benar, ampun.
Pengkhianat kayak lo.
Gue tahu gue di sini masih baru.

Gue sama sekali udah gak punya uang, Yan.
Beneran ya, uang gue udah kepake buat semester ini.
Gua nggak butuh uang.
Hah? Lu gak tau babe gue siapa?
Kamu ikut dengan Bapak.
Gua nggak sebodoh seperti yang lu kira ya.
Dan gue gak pernah kalah dari lo.
Sekarang kamu ke ruang dekan.
Tapi saya nggak salah apa-apa, Pak. Dia yang mulai duluan.
Saya lihat sendiri, kamu mengancam dia.
gue menang yan
gue menang yan
Ya.
Lo menang sekarang.
Karena kelicikan lo.
Kita lihat di luar.
Lu.
Atau gue yang selesai.
Papa itu sudah banyak sekali masalah.
Jangan kamu tambah lagi.
Dengan kelakuan kamu.
Kamu lihat sendiri.
Apalagi lihat keadaan kamu sekarang ini.
Gak tambah pikiran papa.
Sekarang adik kamu diteror.
Papa gak mau kamu juga ikutan diteror.
Sekarang sudah menyewa Marvel.
Untuk jadi bodyguardnya Reva.
Papa berharap kamu gak ganggu dia.
Kamu itu harus jaga diri, Dean.
Papa gak mau kamu ikutan diteror juga.
mana bisa dia neror aku pak
Mana bisa dia neror aku, Pak.
Aku yang neror dia, Pak.
Kamu tuh jangan suka ngeremehin orang, kenapa sih?
Kalau kamu bisa jaga diri.
Gak akan ada kejadian kayak gini.
Kamu marah kan atas sikap Papa kemarin?
Kamu itu harusnya ngerti, Dean.
Papa ngelakuin ini semua.
Buat kebaikan kamu.
Kamu itu udah dewasa, Dean.
Harusnya ngerti mana yang baik, mana yang buruk.
Jangan cuma ego kamu.
Dendam yang gak penting itu.
Padahal kamu sendiri tahu kan?
Boy itu gak bersalah.
Gak bersalah gimana, Pak?
Kalau Boy itu tidak bersalah dan kamu juga tahu kan?
Terus aja, Pak, belain dia, Pak.
Papa itu tidak belain Boy.
Udah apa? Aku gak butuh ceramah dari papa.
papa gak akan marah sama kamu lagi
Kamu ingat pesan-pesan Papa tadi.
Jangan sampai kamu menyesal, Dean.
Papa permisi ya.
Terus aja gue yang salah.
Padahal karena Boy.
Hidup gue sengsara kayak gini.
Apa benar kalian bully Thomas?
Gak ada yang ngebully Thomas, Pak.
Emang manusia ini aja nih.
Banyak salahnya, Pak.
Jadi kita sebagai laki-laki.
Harus kasih pelajaran sedikit-sedikit aja, Pak.
Saksi sudah jelasin semua.
Kalian juga keroyok dia.
maksudnya pak dian
Harusnya kalian tahu.
Tidak diizinkan di kampus kita.
Soal pengeroyokan itu nggak.

semua ini terjadi antara saya sama thomas
Semua ini terjadi antara saya sama Thomas.
Secara laki-laki kita berantem berdua.
Gary nggak salah apa-apa, Pak.
Kenapa dia bisa babak belur seperti itu?
Tapi kalian enggak.
Karena dia terlalu lemah, Pak.
Kalau gue lemah.
Kenapa lo berdua berani keroyokan?
Hukum mereka. Karena kalau enggak,
Ke kantor polisi, Pak.
Oh, lu mau bawa kasus di kantor polisi?
Jadi sekalian kita tuntaskan kasus ini.
Biar gue bongkar siapa lo sebenarnya.
Seorang pengkhianat dan lu pernah.
Ngegebukin Boy sampai babak belur.
Udah, udah. Sudah, sudah, sudah.
Emang lo ada bukti?
Kalau gue pelakunya.
Lagian Boy itu teman gue.
Jadi gak mungkin gue keroyok Boy.
Ini kampus, Ian.
Kalau ada masalah.
Ya diselesaikan secara berpendidikan.
Bukan adu otot.
bukan adu otot
Pertama kalinya kalian bikin masalah.
Terpaksa.
Saya akan kasih skors.
Dan kalian berdua.
Tidak boleh kuliah selama satu bulan.
Aduh, Pak, Pak.
Masa satu bulan, Pak? Satu bulan lama banget loh.
Kita berdua bisa ketinggalan banyak pelajaran, Pak.
Kalau nggak begini,

Dan saya tidak mau kalau masalah ini.
Sampai dibawa ke kantor polisi.
Kalau kalian berantem lagi.
Kenapa harus kita yang dihukum?
Jelas dia yang salah.
Dan kalaupun harus dihukum,
Lo gak harus.
Gak bisa gitu juga lah ya.
Gue juga ada di sana.
Pengen banget gue bales nih anak di luar.
Kalau misalnya lu panjangin lagi.
Lo ributin dia lagi. Yang ada kita di
Gue gak mau kita sampai di DO.
Jujur.
Gue gak terima.
Kita diskors sampai satu bulan.
Kita habisin dia dulu.
Iya.
Silahkan kalian keluar.
Baik, Bang. Terima kasih.
Saya sama Ian permisi.
Saya permisi juga ya, Pak. Ya, silakan. Ya.
Sampai jumpa.